Untuk lebih dalam lagi untuk membahas nih ya fenomena child free di Indonesia, kita sudah terhubung dengan sosiolog Universitas Indonesia dan Mbak Ida Ruwaida.
Selamat pagi Mbak Ida.
Selamat pagi, salam sehat.
Selamat pagi, salam sehat. Salam sehat, selamat pagi.
Nah, kita mau bahas soal fenomena child free. Sebelum lebih jauh tanya-tanya soal alasannya.
Boleh dong Mbak diceritain dulu kepada kami yang ada di sini.
Sebenarnya sejarahnya awal mulanya muncul adanya fenomena child free itu faktor-faktor penyebabnya apa saja sih, Mbak, terutama kalau di Indonesia?
Ya, kalau di Indonesia saya kira kan juga karena pengaruh media, paparan media sosial ya, media massa begitu.
Karena kalau waktu saya apa namanya di Belanda ya tahun 90-an dulu, itu sebetulnya bukan sesuatu hal yang baru.
Bahwa pasangan memilih untuk.
tidak memiliki anak bukan karena faktor kesehatan reproduksinya ya atau organ reproduksinya.
Sebetulnya itu menjadi sebuah pilihan kesepakatan yang dilakukan oleh pasangan untuk tidak memiliki anak.
Lebih karena salah satunya adalah pertimbangan finansial.
Tapi kalau waktu itu di Belanda lebih banyak karena mereka takut atau ragu apakah mereka mampu mengasuh dan membesarkan anak di tengah tantangan yang ada begitu.
Untuk di Indonesia, saya kira ini memang dalam beberapa tahun terakhir muncul ke muka permukaan.
Lebih karena kaitannya juga mungkin paparan-paparan dari luar.
Termasuk juga kemudian ada bagian dari kesadaran bahwa sebetulnya memang menjadi orang tua itu kan butuh kemampuan, keterampilan, dan modalitas yang saya kira tidak hanya berbasiskan pada finansial semata begitu.
Iya, berarti memang kalau kita tilik begitu ya, child free.
Ini sudah ada sejak lama begitu ya.
Baik di Indonesia maupun di mancanegara sendiri.
Nah, kalau kita lihat mengemuka sekarang dan sangat banyak saat ini diperdebatkan, Mbak Ida.
Kira-kira penyebabnya apa?
Kenapa di Indonesia ini perdebatannya begitu alot begitu ya?
Banyak yang pro, tapi ada pula yang kontra.
Itu kira-kira apa yang menyebabkan perdebatan ini?
Ya, saya kira kan kita fenomena child free harus dilihat dengan konteks latar belakang.
Sosial budaya masyarakat kita ya.
Karena kalau misalnya kita di luar, terutama di negara-negara barat, kan mengedepankan hak gitu ya.
Bahwa itu adalah pilihan individual, hak azazi begitu.
Tapi di konteks kita kan sebetulnya masyarakat kita lebih mengedepankan apa yang disebut sebagai obligasi sosial.
Kewajiban sosial gitu ya.
Yang bahkan menikah pun banyak yang melakukannya lebih karena juga tuntutan-tuntutan sosial begitu.
Nah, termasuk memiliki anak begitu.
Nah, sehingga memang tidak bisa dilepaskan.
Kita sebagai anggota masyarakat, anggota keluarga dengan keluarga yang kadang tuntutan keluarga dan tuntutan masyarakat lebih mendominasi pilihan-pilihan individual begitu.
Itu pun kadang-kadang tidak bisa kita sebut sebagai pilihan begitu ya.
Nah, konteksnya lebih karena faktor itu.
Apalagi di Indonesia juga menempatkan agama kan sebagai salah satu dasar atau konsiderasi terkait dengan anak begitu ya.
Karena anak bukan hanya punya nilai sosial.
Nilai religius lah katakanlah seperti itu.
Kan ada anggapan-anggapan kalau kita tidak punya anak biologis, anak kandung, nanti siapa yang akan mendoakan?
Itu kan muncul juga ya di komentar-komentar terhadap mereka yang memutuskan untuk child free.
Nah, berarti kalau kita melihat di sekitar kita ada keluarga, kerabat, atau teman begitu yang sudah memutuskan.
Bahkan menyuarakan bahwa memilih.
Sikap yang harusnya kita tunjukkan itu seperti apa sih, Mbak?
Ya kan memang tidak mudah ya.
Karena itu kan sesuatu hal yang dianggap gitu ya.
Kalau pakai mereka yang pakai kacamata agama itu kan dianggap apa namanya melanggar ya.
Atau apalah gitu ya.
Dianggap sebagai sebuah penyimpangan begitu.
Padahal bisa juga dilihatnya dengan kacamata sebuah pilihan.
Nah, oleh sebab itu bagi pasangan-pasangan yang memiliki
Ya memang seperti tadi.
Perlu punya strategi bagaimana mencoba menjelaskan kepada keluarga, kepada orang-orang di sekitar gitu ya.
Kenapa mereka belum mempunyai anak.
Tapi kita, saya maksudnya punya paling tidak satu teman.
Yang dari awal memang menjelaskan bahwa mereka takut tidak bisa menjadi orang tua yang baik untuk anak-anaknya.
Apalagi di era yang sebetulnya banyak tantangan.
Yang memungkinkan anak tidak.
Mampu begitu.
Kalau anak tidak mampu menghadapi tantangan tersebut, berarti orang tua tersebut merasa itu adalah kesalahannya.
Karena tidak menyiapkan gitu ya.
Dengan baik, anak yang kuat, katakanlah seperti itu ya.
Berhadapan dengan kompetisi.
Di kompetisi yang semakin ketat, katakanlah seperti itu.
Nah, ada orang-orang yang bersikap seperti itu.
Nah, bagaimana mencoba menjelaskannya memang sangat tergantung pada karakter dari keluarga besar masing-masing ya.
Apakah ada yang memang.
Komunikasinya terbuka atau komunikasinya tertutup.
Saya kira itu butuh strategi untuk menghadapinya begitu.
Ya, berarti Terutama di keluarga ya.
Berarti kan memang ada banyak sekali faktor begitu ya.
Di balik seseorang memilih untuk child free ataupun sebaliknya.
Ada tadi psikologis, kalau norma dan agama, adat, istiadat, sosial dan budaya begitu.
Nah, tetapi kalau kita berbicara mengenai child free, Mbak Ida,
Tentunya setiap keputusan akan ada dampaknya.
Apa yang kemudian menjadi dampak jika seseorang memilih untuk menerapkan prinsip child free?
Ya, kalau kita bicara seseorang yang belum punya pasangan,
Kemungkinan kan tidak mudah ya untuk bisa mendapatkan pasangan yang menerima prinsip tersebut begitu ya.
Karena saya punya teman yang butuh sekian tahun.
Akhirnya pacarnya itu akhirnya bisa menerima.
Dan kemudian mereka berdua bersepakat bahwa mereka memang tidak punya anak begitu.
Nah, tapi kan kemudian yang juga menjadi sangat penting adalah karena masyarakat kita masih kontrol sosialnya ya relatif masih ketat.
Sebetulnya dampak yang paling utama itu adalah dampak dari lingkungan sekitar.
Apalagi ketika perempuan dilekatkan dengan kesuburan.
Fertilitas itu kan dilekatkan dengan perempuan.
Jadi kesannya kan salah satu ya stigma yang akan muncul dari masyarakat kan.
Kita dianggap apa namanya.
Infertile ya, katakanlah seperti itu.
Nah, itu keluarga besar biasanya kok belum juga punya keturunan.
Kok belum juga punya keturunan.
Nah, itu dampak sosial yang
Psikososial bahkan gitu ya yang harus dihadapi oleh mereka-mereka yang sebetulnya memutuskan untuk child free begitu.
Itu yang paling dekat ya.
Nah, oleh sebab itu tadi saya sampaikan bagaimana strategi itu tadi saya kira menurut saya bagus ya untuk mencoba menjelaskan.
Ya dibilang saja belum dapat rezeki.
Belum dapat amanah misalnya.
Cara pertama ya mungkin seperti itu ya, seiring dengan waktu.
Karena kita bicara tentang perempuan, masa kesuburannya juga terbatas.
Kan gitu ya, ketika usia 35 tahunan ataupun apa begitu ya.
Itu kan orang akan paham bahwa sebetulnya mereka dianggap punya persoalan dengan kesehatan reproduksi.
Tapi untuk bisa menjelaskan posisi pilihan tersebut.
Saya kira memang kita harus paham tentang karakter orang-orang di sekitar kita.
Audience begitu ya.
Tapi kalau kita memang sudah memilih, saya kira ya kita coba jelaskan saja begitu ya.
Itu adalah risiko yang kita harus hadapi gitu ya.
Stigma maupun anggapan-anggapan yang dianggap misalnya melihatnya dengan kacamata moralis tadi, agama dan sebagainya.
Saya kira itu risiko yang sejak awal harusnya sudah diantisipasi oleh mereka individual maupun tadi pasangan yang memutuskan untuk child free.
Kalau posisi perempuan
Ya, saya kira tidak mudah cari pasangan ya.
Ya, itu tantangannya.
Kalau laki-laki yang memutuskan child free,
Itu juga kemudian perlu juga harus meyakinkan calon ya bahwa dia lebih memilih untuk child free.
Nah, itu juga pada taraf mereka-mereka yang belum menikah.
Tapi ketika mereka yang sudah berpasangan menikah, ya tadi yang saya sebutkan.
Ada dampak psikososial yang harus dihadapi.
Termasuk stigma ya.
Iya, intinya adalah dalam menghadapi fenomena hidup tanpa anak ini.
Harus bisa sama-sama saling menghargai, menghormati keputusan-keputusan yang ada.
Termasuk di antaranya bagi pihak-pihak yang memutuskan untuk child free.
Atau mungkin hidup tanpa anak ini juga harus bisa lebih memahami lagi kondisi sekitar.
Jadi saat menyampaikannya bisa dengan berhati-hati tanpa menyakiti yang ada ya Mbak ya.
Terima kasih banyak Mbak Ida Ruwaida.
Karena konteks masyarakat kita masih seperti itu.
Orang di sekitar kita lebih banyak yang mengatur apa yang kita harus lakukan.
Dan apa yang sebetulnya pilihan yang sebetulnya harusnya kita jalani dan sebagainya.
Nah, pesan pentingnya harus saling menghargai.
Jadi Bertenggang rasa.
Bertenggang rasa.
Kepo boleh, mau tahu boleh.
Tapi jangan terlalu ikut campur.
Ya Mbak, harus harga.
Menghargai keputusan orang ya.
Itu jadi bagian yang saya kira penting ya.
Menghargai keputusan orang dan konsekuensinya kan yang di.
Akan dihadapi oleh orang tersebut juga.
Begitu kita memberikan social support gitu terhadap mereka.
Berikan social support dan harus saling menghargai intinya.
Terima kasih banyak kepada Mbak Ida Ruwaida.
Sosiolog dari Universitas Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami pagi hari ini di CNN Indonesia Today. Sama-sama.
Sehat selalu Mbak Ida.
Sampai ketemu, Mbak.